jojo ini mas pertarungan setelah topik gidayat ya
kamu seperti topik gidayat the next topik gidayat
Ini berkat kalian semua. Jo, ini Mbak Jo nih mas pertama mungkin setelah Taufik Hidayat ya. Gimana mungkin kamu mungkin ekspektasi orang-orang langsung kamu seperti Taufik Hidayat, the next Taufik Hidayat. Bagaimana mungkin pendapat kamu? Ini Indonesia gitu loh.
Setiap kita di atas, kita selalu di seperti itu.
Tapi di saat kita di bawah nggak ada yang bilang seperti itu.
Itu udah biasa buat saya.
Pelatih saya selalu ajar.
Tinggalin itu cepat.
Untuk.
Pertandingan ke depannya.
Persiapin semaksimal mungkin.
Dan yang terbaik.
Jadi nggak usah terlalu didengerin apa kata orang ya.
Mereka bisa berkomentar.
Ya, saya juga bersyukur bisa dibilang seperti itu.
Tapi ya saya mau lebih fokus untuk.
Lebih memajukan apa yang masih harus saya tambah lagi.
Tantangannya pasti nggak gampang.
Di sini banyak pemain top dunia.
Dan dari awal pun saya harus berhadapan dengan unggulan pertama.
Dan itu nggak gampang.
Dan saya harus bermain.
Yang saya hitung 1,5 jam dua kali.
Dan di atas 1 jam itu bisa 3 atau 4 kali.
Dan itu benar-benar.
Berkat tim support.
Berkat tim yang ada di.
PBSI dan di Asian Games kali ini.
Benar-benar luar biasa mensupport saya hingga.
Kondisi saya selalu bisa fresh.
Jo, tapi ada beban nggak sih, Jo?
Karena kan dua medali emas itu ditargetkan PBSI.
Itu dari ganda putra sama ganda campuran.
Ganda campuran kita gugur.
Tunggal putra itu harus mengambil peran itu gitu?
Saya nggak terlalu memikirkan itu ya.
Dan dari awal pun saya nggak tahu PBSI ditargetkan berapa emas gitu.
Dan dari kemarin mungkin memang.
Tunggal putra emang nggak ditargetin.
Tapi ya kita ingin menunjukkan yang terbaik.
Dari hari ke hari ya.
Akhirnya kita bisa meraih medali emas ini.
Jo, ada belajar tersendiri nggak? Karena kan ini 1,5 M, kemudian PNS juga udah dipegang di tangan. Kalau
karena kan ini sebuah medali emas sendiri ya

Kayaknya udah dijanjiin PNS.
Tapi nggak ada kabar gitu kan.
Cuman ya nggak tahu.
Ya, mudah-mudahan kali ini bisa langsung.
Saya udah berdoa juga sama Tuhan.
Dari bonus ini mungkin beberapa saya ingin.
Karena ini berkat dari Tuhan.
Saya juga mau membagikan berkat ini kepada
Mungkin kayak orang-orang yang kerja di

Tertimpa gempa di Lombok.
Ataupun tim support yang selama ini.
Benar-benar mensupport saya.
Jo, Jo, terakhir Jo.
Kemarin di sosial media heboh banget.
Sosial media heboh banget.
Dan mungkin semua cewek.
Langsung dari kamu.
Arti selebrasi itu sebenarnya apa sih? Nah, seperti apa sih, Jo?
Sebenarnya nggak ada arti selebrasi itu.
Karena memang kemarin itu.
Benar-benar emosional banget.
Dan kemarin memang Kenta bermain luar biasa.
Dan saya di bawah perform gitu loh.
Saya benar-benar ketekan banget sama Kenta kemarin.
Dan bisa lepas dari itu otomatis spontan.
Itu yang buat happy gitu.
Apalagi masuk final gitu kan.
Itu yang buat saya kemarin jadi buka baju.
Oke, makasih ya.